Papa minta maaf ya. Pa, Mama yang minta maaf seharusnya sama Papa. Papa yang minta maaf.
Karena papa cemburu, mama sampai batalin iklan itu. Enggak dong, Pa. Papa dengerin ya, seharusnya mama.
Minta maaf sama papa. Kan mama itu Kalau lo berdua ada kesempatan buat kabur, mendingan kalian lari.
Bang, dia itu ketua geng serigala yang pengen jadi raja jalanan, Bang. Untuk ngadepin ini orang.
Gak perlu gue turun tangan. Gary, Adis, Pudin, hadapin mereka.
Dia teh geus keluar dari penjara.
abah bangun abah
Ini karena terlalu terlibat.
Sama geng motor.
Wah, kenyahoan euy sekarang ternyata ya.
Pa, Mama yang minta maaf seharusnya sama papa.
Papa yang minta maaf karena papa cemburu.
Papa dengerin ya, seharusnya mama yang minta maaf sama papa.
Kan mama itu pakai si abahnya Raya, si berondong tua.
Jadi iklannya mama kan gak minta izin sama papa.
Pak, seharusnya seorang istri itu selalu minta izin kepada suaminya.
Kalau dia mau melakukan apa pun, ya kan?
Apalagi menyangkut LLT, laki-laki lain tahu.
Gitu, jadi mama yang salah.
Jadi yang harusnya minta maaf sama papa itu mama, bukan papa.
Ini beneran mama?
Tapi tetap aja yang salah tuh papa.
Mama yang salah. Buktinya tuh papa kan udah cinta sekali sama mama.
Tuh tadi aja papa bawa mawar putih buat mama.
Tuh kan mama yang salah kan, Pa?
Tapi tetap aja papa yang salah.
Mama yang salah.
Apa yang salah?
Mama yang salah.
Mama yang salah, bukan papa.
Kok salah-salahan aja berebut sih?
Papa sih gak pernah mau ngalah.
Begitu aja gak mau ngalah.
Ya udah nih benerin salah papa nih.
Ya udah deh, Ma.
Tapi sebaiknya mama jangan batalin proyek iklan itu.
Itu adalah opsi yang terbaik.
Karena mama lebih milih kesejahteraan, kebahagiaan bahtera keluarga ini.
Itu semua lebih penting.
Karena papa harus tahu.
Dan papa harus selalu ingat.
Kalau mama itu selalu cinta sekali sama papa.
Nggak cuma sekali deh salah.
mama selalu jatuh cinta sama papa
mama selalu jatuh cinta sama papa

Ini teh ya, jamu bukan sembarang jamu.
Oleh Supandi.
Kade ieu teh aki saya, Bah, almarhum.
Ini kolaborasi.
Jeung Baghdad ieu mah.
Tapi bener, Om.
Pasti atuh Neng, atuh tenang aja.
Takut kenapa-napa, ke rumah sakit aja yuk, Bah.
Udah, Neng gak usah mikirin Abah.
Neng sok belajar.
Besok kan mau ujian. Ya. Coba. Habisin, Bang, habisin. Nim, sok. Pahit euy. Deui, Bah, deui, paksakeun, kudu dipaksakeun. Ieu mah.
Kunyit di Baghdadnya dong ya. Eh, lain Abah. Tenang, Neng. Abah mah tidak apa-apa, biar Om Dudung yang ngurusin.
Ya. Neng, sekarang Abah minta Neng jangan deket-deket sama si Kemod ya. Mau tidak mau, dia itu mantan.
Kepala geng motor nih. Bahaya, Neng, buat Nengnya. Kan Abah sendiri yang suka ngajarin Neng kalau kita suka.
Berdoa sama Allah, insya Allah kita selalu dilindungi sama Allah. Iya, saya tahu, saya sadar. Cuman.
Masalahnya si Kemod itu masih muda, jiwanya masih emosi terus. Buktinya si Sineo dipukulin.
Sama si Kemot. Makanya si Kemot balas dendam. Ya wajar lah, Abah. Gimana mau nggak dendam, gimana?
Mondi gak marah coba? Dia kan sampai difitnah tuh sama si Rio, sampai-sampai Abah marah kan.
Sama Mondi. Leres pisan, Mbak. Fitnah itu lebih kejam daripada tidak memfitnah. Nah, buktinya.
Si Rio mah memfitnah si Mondi, si Mondi mah tidak memfitnah si Rio. Ya, begitu kan, Neng?
Mondi itu baik loh, Bah, orangnya. Cuma dia tuh paling gak bisa, Bah, kalau misalkan dia tuh udah dilarang.
Buat deketin Neng. Dulu aja pernah Neng marah sama dia sampai-sampai Neng ngejauhin dia. Eh, yang ada.
Malah dia kacau. Dia malah nggak bisa dikendaliin. Dia malah ngehajar semua geng boy. Geng warrior semuanya dia hajar.
Lagi. Tapi setelah dia dekat lagi sama Neng, alhamdulillah sekarang dia baik lagi, Bah. Bener-bener lagi.
Bah, jika nanya si Kemot teh sangat mencintai Neng Raya. Sangat serius, Bah. Nya dong. Tapi saya cuma khawatir sama si Neng.
Tidak peduli sama si Kemot.
Sok, Bah. Sekali deh, Bah.